Memasuki masa libur sekolah menjelang Natal dan Tahun Baru.
Jumlah kendaraan wisatawan yang hendak menuju Pulau Bali.
Melalui pelabuhan penyeberangan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Terpantau meningkat Selasa siang.
Dan mayoritas kendaraan hendak menuju Pulau Bali.
Data harian ASDP Ketapang juga mencatat dalam kurun 24 jam terakhir,
Lebih dari 23.000 penumpang kapal telah diseberangkan dari Pelabuhan Ketapang.
Menuju Pelabuhan Gilimanuk, Bali.
Itu terjadi peningkatan cukup signifikan, ya, itu bahkan sampai dengan 30% dari kondisi-kondisi normal. Dibandingkan juga dengan kondisi tahun 2021 maupun 2020 kemarin.
Peningkatan mobilitas masyarakat melalui pelabuhan juga terjadi di Pelabuhan Merak, Banten pada Selasa malam.
Antrean kendaraan di dermaga eksekutif tampak sejak Selasa sore.
Dan mayoritas kendaraan berasal dari Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi.
Beberapa calon penumpang kapal menuturkan sudah menunggu sejak Selasa sore hingga malam.
Tetapi belum diberangkatkan.
Sementara itu, pemerintah memprediksi ada potensi mobilitas 44 juta orang.
Menggunakan beragam transportasi pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Tadi sudah saya disinggung oleh Bapak Presiden, yaitu akan ada 44,17 juta orang.
Dan itu berarti ada 16,35% penduduk yang akan memanfaatkan libur nanti untuk perjalanan.
Saat ini, pemerintah melalui beberapa kementerian serta lembaga.
Sudah bersiap mengamankan masa libur Natal dan Tahun Baru.
Termasuk menyangkut pasokan.
Pangan, bahan bakar minyak, serta jalannya peribadatan Natal dan perjalanan mudik.
Serta arus balik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.